Inilah gambar citra satelit sebelum dan sesudah gempa dan juga tsunami melanda Sulawesi Tengah.
Dari gambar pertama ini kita bisa lihat bagaimana wilayah perairan Teluk Palu berubah signifikan akibat diterjang tsunami akibat gempa.
Dan dari gambar kedua ini terlihat perbandingan di sekitar pesisir pantai perairan yang terkena dampak tsunami.
Kemudian kita lihat di video citra satelit ini bagaimana gempa dan tsunami menghancurkan jembatan yang terkenal di Palu, yakni Jembatan Kuning.
Dan gambar yang Anda lihat saat ini adalah gambar dari citra satelit di kawasan permukiman yang porak-poranda dihantam gempa dan tsunami.
Kemudian di gambar yang ini yang Anda lihat selanjutnya, kita lihat gambar sebelum dan juga sesudah gempa.
Perbandingan gambar ini memperlihatkan efek gempa yang meluluhlantakkan wilayah Palu dan sebagian besar tertutup.